Warga berdatangan berusaha menolong korban kecelakaan di Jalan Raya Pantura Panglima Sudirman, Desa Kalirejo, Kecamatan Dringu, Probolinggo, Jawa Timur pada Sabtu siang.
Agus Haryanto, sopir pickup, terjepit di dalam kabin dan menderita patah tulang serta luka serius.
Sementara sang kernet, Rizal serta dua pengendara mobil pribadi menderita luka ringan.
Mereka pun langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bonolangan.
Kecelakaan bermula saat pickup melaju dengan kecepatan tinggi di jalan.
Polisi menduga pengemudi dalam kondisi di bawah pengaruh minuman keras sehingga mobil oleng dan terjadi kecelakaan.
Akibat kerasnya benturan, pickup rusak berat dan muatan semen beserta besi kolong berserakan di jalan.
Adapun mobil milik Akbar Tegar yang tertabrak juga hancur di bagian depan.
Itu memang udah ugal-ugalan. Ya. Nah, itu udah diingatkan sama satu pengendara motor, tapi tetap.
Kondisinya kencang gimana?
Anggur merah atau apa tadi? Arak.
Selain melakukan olah TKP, petugas membawa mobil yang terlibat kecelakaan ke Mako Laka Lantas Polres Probolinggo.
Sambil menunggu sopir pickup dan mobil yang ditabrak pulih.
Akibat kecelakaan ini, lalu lintas di jalur Pantura Probolinggo menuju Situbondo macet parah.
Sementara di Jalan Palem Raya, Pondok Aren, Tangerang Selatan, seorang pencuri tewas setelah mengalami kecelakaan.
Sebelumnya, ia bersama temannya mengambil beberapa telepon seluler milik pekerja proyek yang terletak tanpa pengawasan.
Diduga tak mengetahui kondisi jalan di sekitar lokasi, para tersangka langsung tancap gas berusaha melarikan diri.
Motor selanjutnya menghantam polisi tidur dan hilang kendali.
Sehingga menabrak rumah warga.